Sudah tersambung melalui saluran telepon Ari Prasetyo, pelajar Indonesia di Osaka, Jepang.
Mas Ari, selamat sore waktu Indonesia.
Bisa dijelaskan kondisi saat ini seperti apa di sana pasca gempa 6,1 skala Richter ini, Mas Ari?
Ya, untuk saat ini sih kondisi ya mulai membaik.
Jadi masyarakat juga sudah mulai beraktivitas seperti biasa.
Dan juga sebagian masyarakat juga bersih bersih ya.
Tadi kan barang-barang yang seperti di rumah atau saya seperti ini di kampus latihan di lab.
Jadi lagi apa? Bersih-bersih lab.
Jadi untuk apa? Ini apa?
Jadi barang-barang yang tadi berantakan semua itu akibat gempa tadi pagi sekarang mulai untuk ditata-tata lagi kembali ke tempatnya gitu.
Mas Ari, respon pemerintah Jepang seperti apa saat ini yang sudah
Dan sedang berlangsung pasca gempa ini terjadi?
Oh, responnya mereka sangat baik sekali.
Jadi mereka sudah mempersiapkan shelter-shelter.
Terus kemudian juga menyiapkan tempat-tempat untuk air minum ya.
Karena di sini kan tadi ada karena ada pusat air yang rusak itu dari bawah tanah.
Terus untuk sebagian daerah dimatikan.
Dan mereka sudah mempersiapkan shelter-shelter yang dekat dengan air-air.
Jadi di sini banyak taman-taman itu, taman-taman kota itu.
Nah, di sana disediakan keran-keran air itu yang nanti masyarakat bisa untuk mengambil air dalam terdekat di tempat taman-taman yang dekat dengan tempat tinggalnya gitu.
Jadi cukup bagus sekali.
Dan ini juga helikopter itu setiap setengah jam sekali pasti berkeliling ya, di atas.
Dari mulai tadi habis terjadi gempa sampai malam ini.
Ini jam 7 ya menjelang malam.
Itu dia masih jalan terus mengitari daerah.
Terutama di sekitar Takatsuki ini ya yang menjadi pusat gempanya.
Jadi responnya cukup baik lah.
Bagaimana dengan kabar adanya gempa susulan, Mas Ari?
Apakah ada antisipasi yang dipersiapkan saat ini?
Ya, itu untuk setiap daerah atau setiap saya di kampus ini memang sudah menyiapkan shelter-shelter yang nanti.
Kita juga di sini ke kampus ini berkomunikasi ya.
Dengan saya khususnya kan mahasiswa internasional.
Jadi di sini ada grup mahasiswa internasional.
Terus kemudian juga ada grup mahasiswa Muslim.
Jadi kita saling berkoordinasi satu sama lain yang membentuk shelter-shelter untuk istilahnya untuk early warning ya nanti.
Karena di sini pemerintah juga setiap handphone yang kita pegang itu punya provider nomor Jepang itu.
Pasti dia akan menyiapkan early warning nanti.
Ketika akan terjadi gempa atau apa, dia pasti akan alarm, pasti akan menyala duluan.
Jadi kita bisa siap-siap untuk melakukan penyelamatan atau evakuasi.
Ya, Mas Ari, tadi siang kita mendapatkan informasi bahwa ada 3 orang tewas akibat bencana gempa ini.
Sejauh ini update terakhir jumlah korban berapa dan bagaimana penanggulangan korban ini saat ini, Mas Ari?
Sepertinya masih berkisar di situ karena saya belum mendapatkan informasi adanya korban lain ya.
Yang memang dekat di daerah pusat gempa ya.
Jadi karena ada yang usianya sudah termasuk yang elderly people ya.
Kalau di sini udah orang tua itu, terus kemudian juga anak-anak karena sedang berenang ya.
Kemudian dinding kolam renangnya itu roboh, nah itu.
Yang saya dapat informasi baru itu.
Belum ada update lagi yang baru.
Baik, terakhir Mas Hari, ada himbauan tertentu dari
Kjri khususnya kepada WNI.
Yang ada di Osaka saat ini?
Oh iya, tentu.
Dari KJRI semua setiap masyarakat atau warga Indonesia yang berada di daerah Osaka ya.
Khususnya itu agar mendekat di daerah shelter-shelter yang sudah disiapkan oleh pemerintah di Jepang ya.
Tadi melalui pesan berantai dari pihak KJRI sudah menyampaikan himbauan-himbauan untuk bergabung pada shelter-shelter terdekat.
Jadi melalui Facebook, melalui WhatsApp, Line.
Itu sudah tadi sudah mereka sudah memberikan imbauan-imbauan.
Baik, terima kasih Ari Prasetyo, WNI di Osaka, Jepang.
Dan tetap waspada.